Menurutnya hal itu sesuai dengan amanat undang-undang dan atas persetujuan daerah.
Satu itu, ya.
Yang kedua, di BPJS sendiri juga kemarin terjadi.
Defisit yang itu harus ditutup.
Apa pun yang namanya pelayanan kesehatan untuk masyarakat itu harus dilakukan dengan sebaik-baiknya.
Sehingga defisit itu sebagian ditutup dari hasil cukai rokok.
Dan yang ketiga.
Saya sudah perintahkan juga dari BPKP untuk diaudit mengenai defisit yang ada.
Artinya ini prosedur, akuntabilitas semuanya sudah dilalui.
Kemudian yang keempat.
Saya sudah perintahkan juga kepada Dirut, Direksi BPJS.
Untuk memperbaiki sistem.
Baik verifikasi, baik sistem keuangan.
Karena ini menjangkau dari pusat sampai ke kabupaten kota, provinsi di seluruh tanah air.
Ini bukan sebuah hal yang mudah.
Bagaimana mengontrol, bagaimana memonitor klaim dari rumah sakit.